Dan Anda saat ini menyaksikan CNN Indonesia Breaking News dan KPK pada siang hari ini akan menentukan status terbaru bagi Romahurmuziy atau Romi dan juga pihak-pihak lain yang ditangkap dalam operasi tangkap tangan di Surabaya, Jawa Timur Jumat kemarin.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kita langsung menuju ke gedung KPK Jakarta untuk menyaksikan konferensi pers.
Pertama ingin menyampaikan bahwa sangat menyesalkan terjadinya kembali peristiwa jual beli jabatan di kementerian yang seharusnya memberikan contoh baik kepada instansi lain.
Apalagi seleksi terbuka jabatan pimpinan tinggi pada Kementerian Agama 2018-2019 itu diharapkan untuk menutup ruang korupsi dan menjadi ajang penjaringan.
Aparat sipil negara dengan kompetensi yang terbaik untuk jabatan yang tepat sehingga dapat bekerja maksimal untuk melayani rakyat.
Perlu pula kami sampaikan bahwa dalam beberapa rentang tahun terakhir ini KPK cukup banyak memproses pelaku korupsi di sektor politik.
Anggota DPR ada 70 orang, ada anggota DPD 1 orang, anggota DPRD 165 orang, dan kepala daerah 108 orang.
Sehingga setidaknya ada 344 orang pelaku korupsi yang diproses KPK adalah mereka yang menduduki jabatan politik.

Atau orang-orang yang dipilih oleh rakyat.
Korupsi ini dilakukan bersama pihak-pihak lain di kementerian, daerah, dan swasta.
Sebelumnya kami menjelaskan konstruksi perkara ini.
Dalam momentum pemilu 2024.
Karena KPK bekerja sama dengan KPU dan Bawaslu berharap bahwa pemilu legislatif yang akan berlangsung tidak lama lagi.
Itu menghasilkan sesuatu yang baik sesuai dengan slogan KPU.
Menuju pemilu berintegritas.
Yaitu pilih yang jujur.
Kemarin Pak Agus dengan Ketua KPU telah meluncurkan itu.
Oleh karena itu kita berharap bahwa masyarakat bisa melihat rekam jejak dari para calon legislatif yang akan bertarung pada pemilu yang tidak akan lama lagi.
Sehubungan dengan peristiwa yang kemarin dan sampai tengah malam tadi.
KPK menerima informasi dari masyarakat tentang akan terjadinya transaksi korupsi.
Dan kemudian berdasarkan bukti-bukti awal melakukan serangkaian kegiatan penyelidikan.
Hingga melakukan kegiatan tangkap tangan yang terjadi di Surabaya Jumat 15 Maret 2019. Dalam tangkap tangan ini, KPK mengamankan 6 orang di Surabaya, yakni RMY, anggota DPR.
Mendatangi KPK yang dilanjutkan dengan proses klarifikasi sampai dengan jam 3 dini hari tadi. Total uang yang diamankan adalah oleh tim KPK pada yang kemarin itu, kegiatan kemarin, Rp156.758.000. Namun perlu kami sampaikan bahwa ini adalah rentetan rangkaian dari pemberian-pemberian yang sebelumnya. Yang
Kemarin itu hanya sebagian kecil dari yang telah diterima. Untuk konstruksi perkara, akhir tahun 2018 diumumkan proses seleksi secara terbuka melalui sistem layanan.
Lelang jabatan calon pejabat pimpinan tinggi. Pada pengumuman tersebut, salah satu jabatan yang akan diisi adalah Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur. Pengumuman juga dapat dibuka secara online.
Online yang ada waktu itu dibuat seleksi jpt.kemenag.go.id. Selama proses seleksi terdapat beberapa nama pendaftar.
Memberitahukan atau menerima hadiah atau janji terkait seleksi jabatan pada Kementerian Agama RI tahun 2000.
KPK meningkatkan status penanganan perkara ke penyidikan dan menetapkan 3 orang sebagai tersangka pada kesempatan ini.
Pertama, RMY, anggota DPR periode 2018 2019 diduga sebagai penerima.
Yang kedua adalah MFQ, Kepala Kantor Kemenag Kabupaten Gresik, dan HRS, Kepala Kantor Wilayah Kemenag Provinsi Jawa Timur yang diduga sebagai pemberi.
Pasalnya disangkakan pihak yang diduga sebagai penerima RMY dan kawan-kawan.
Pihak yang diduga penerima adalah RMY dan kawan-kawan.
Disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau huruf B atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 19.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang.
Nomor 20 Tahun 2001 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Sebagai pihak yang diduga pemberi, MFQ disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 39.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Pada pihak yang diduga pemberi disangkakan, yaitu HRS juga melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B atau pasal 13 Undang-Undang 3199.
Dalam perkara ini diduga RMY bersama-sama dengan pihak Kementerian Agama RI menerima suap untuk mempengaruhi hasil seleksi jabatan pimpinan tinggi di Kementerian Agama RI.
Yakni Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Gresik dan Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Kami perlu menegaskan bahwa apa yang dilakukan KPK merupakan sebuah proses hukum biasa yang dijalankan sebagaimana mestinya.
Dengan mengacu pada KUHP dan Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi serta Undang-Undang KPK itu sendiri.
Akhirnya kami ingin menyampaikan bahwa KPK sangat khawatir jika praktek-praktek seperti
Ini dilakukan terus oleh pihak-pihak yang terutama para pejabat sebagai pimpinan partai politik atau organisasi masyarakat.
Yang terafiliasi dengan sektor politik yang menjual pengaruhnya dan menerima sejumlah uang.
Demikian keterangan dari kami dan saya kembalikan kepada Mas Febri.
Oke, terima kasih Pak Laude. Jadi teman-teman semua, tiga orang yang ditetapkan sebagai tersangka tersebut adalah mereka yang diduga menerima suap.
Jadi pasalnya adalah pasal suap, satu orang dan dua orang diduga memberikan suap untuk penerimaan perbuatan yang dilakukan oleh RMY.
Anggota DPR RI ini.
Diduga bersama-sama dengan pihak-pihak di Kementerian Agama. Kenapa?
Karena pihak-pihak di Kementerian Agama lah yang memiliki kewenangan dan yang ditugaskan terkait dengan proses pengisian jabatan di Kementerian Agama tersebut.
Jadi diduga perbuatan dilakukan bersama-sama.
Nah, sebelum tanya jawab, kami akan perlihatkan terlebih dahulu.
Barang bukti yang diamankan dari lokasi kemarin Jumat.
Silahkan pada tim.
Lalu, di mana total nilai uang yang diamankan oleh KPK adalah Rp156.758.000 dan ini dugaan masih merupakan rentetan dari sejumlah pemberian dalam lelang jabatan yang terjadi.
Di Kementerian Agama, khususnya di kantor wilayah Kementerian Agama Jawa Timur. Dan tadi juga dalam penangkapan ini KPK.

3 dan juga S, sopir dari FMQ dan juga AHB. Dan ini jual beli kasus korupsi ini adalah merupakan